Harus menghormati segala keputusan yang akan ditetapkan oleh.
Kita akan tentunya menaruh harapan dan harus menghormati segala keputusan yang akan ditetapkan.
Oleh MK, dan saya punya optimisme bahwa pada saat ya akhirnya kita tahu bahwa ya semua sudah selesai, semua sudah bisa menggunakan haknya dalam alam demokrasi yang kita miliki ini.
Karena ini bukan hanya masalah politik, tetapi juga bagaimana negara ini, Indonesia ini lebih baik lagi dan semakin baik terus 5 tahun terakhir dan 5 tahun ke depan dan seterusnya.
Sehingga kesejahteraan itu benar-benar akan semakin baik untuk masyarakat kita.